Satu lagi atlet berprestasi yang kurang mendapat perhatian dari pemerintah.
Salah satu atlet olahraga Muay Thai asal Kabupaten Probolinggo, Andika,
Tak pernah mendapat perhatian dari pemerintah meski berstatus juara nasional.
Dengan sepatu usangnya, pemuda ini giat berlatih sendiri hingga akhirnya mampu menjadi juara nasional Muay Thai.
Bagaimana kondisi keseharian Andika? Kita simak liputannya.
Beginilah kondisi jalan berbatu menuju rumah Andika, atlet Muay Thai warga desa Gunung Tugel,
Kecamatan Bataran, Kabupaten Probolinggo.
Meski tinggal di pelosok desa dengan kondisi jalan rusak berat.
Tidak menyurutkan semangat remaja yang baru lulus SMA tahun ini untuk berprestasi.
Nasib yang dialami Andika nyaris sama dengan nasib yang dialami Lalu Muhammad Zuhri.
Juara dunia lari 100 meter asal NTB.
Andika hilang dari perhatian semua pihak, terutama pemerintah.
Andika merupakan peraih juara nasional cabang olahraga Muay Thai kelas 43 kg yang mewakili Jawa Timur.
Bahkan Andika juga mempunyai sederet prestasi dan belasan medali.
Saya ingin punya prestasi, terus guru saya menunjukkan brosur untuk bela diri Muay Thai ini.
Alhamdulillah saya sampai sekarang ini.
Juara nasional.
Pekerjaan ayah Andika yang hanya sebagai buruh tani dan sang ibu sebagai penjual sayur keliling.
Tak menyurutkan tekad Andika untuk berprestasi.
Mon asakola.
Andi' biaya, Na'. Mon ta' andi' biaya jhâ' sakola.
Polana emma'na ta' andi'.
Karena keterbatasannya sebagai sosok juara nasional.
Andika harus terus berlatih meski hanya memakai sepatu butut yang sudah usang dengan banyak jahitan di sisi kiri kanannya.
Andika berharap pemerintah hadir saat rakyatnya berprestasi dan membawa harum nama bangsa.
Irisya Priyongko, Probolinggo.